Lo gak apa-apa kan, Ji? Ji, Ji, lo gak apa-apa kan?
Lo gak apa-apa. Untung lolos.
Selamat, Ji. Ji, Ji, Ji, Ji. Din, hati-hati, Din. Pelan-pelan ya. Syukurlah. Syukur ya nggak apa-apa. Gak mungkin Ata dia nggak bisa jalan.
Guys, gimana kalau kita cari di pinggir jurang sana?
Bud, jangan. Eh, lu mau Bud.
Please lo jangan turun ya. Biar kita semua aja yang turun.
Lo tunggu di sini.
Ya lu percaya aja sama kita.
Please kamu bertahan, Pangeran, aku mohon.
Tapi kita nggak mungkin bawa pangeran naik ke atas sendiri.
Kita harus panggil tim SAR.
Nadinya lemah banget, Re.
Badannya juga udah dingin banget.
Kita nggak bakal keburu ini.
gak bakal selama lama riz
Ya udah kita bawa ke atas sekarang.
Ayo tolongin. Tolongin.
Maaf Pak, Pangeran harus segera dibawa ke rumah sakit.
Ibu juga sayang banget sama kamu, Bu.
Ini masih perlu perawatan lagi.
Lo gak apa-apa kan sih?
kau gak apa apa
Untunglah lo selamat, Ji.
Din, hati-hati, Din. Pelan.
Makasih udah.
Yes.
udah terjumpa gue ya har trabalhah mewaluin
Gak ada yang ngabarin saya. Ini berita di TV juga.
Kok nggak ada-ada lagi sih kabar tentang pangeran dan putri yang hilang?
Dua remaja yang dinyatakan hilang setelah bermain paralayang.
Sudah berhasil ditemukan dan dievakuasi oleh tim SAR dalam keadaan selamat.
Korban pria yang bernama Pangeran Alexandra harus dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Karena saat ditemukan korban dalam kondisi yang cukup parah.
Sekian laporan kami langsung dari Pos 1 Paralayang Cisarua Puncak.
Akhirnya Putri sama Pangeran bisa ditemukan.
Dalam keadaan selamat.
Prince, semoga kamu sehat-sehat aja dan cepat sembuh ya.
Sampai nggak ketelan saking senengnya.
Ibu ya, putri ibu ini mengalami dehidrasi yang cukup parah.
Tapi yang lain-lainnya sudah saya periksa dan tidak ada yang mengkhawatirkan.
Hanya ya ada luka-luka kecil begitu ya.
Sekarang 1-2 jam mungkin istirahat di sini.
Setelah membaik, pasien boleh pulang.
Makasih ya dok ya, syukurlah Putri gak apa-apa dok.
Ya, tapi saya pesan minum air putih yang banyak ya.
Karena anak ibu ini kehilangan banyak cairan ya.
Makasih ya, Dok.
Kondisi pangeran gimana ya?
Dia udah ditanganin sama dokter atau belum ya?
Dia ada di IGD ini juga atau enggak ya?
Rasanya gue pengen banget nengokin dia.
Saya ada pasien lagi, kalau gitu saya permisi dulu.
Iya dok, makasih ya dok.
Put, tuh kata dokter, kalau kamu udah enakan, udah boleh pulang sayang.
Jadi infusnya juga nggak harus habis.
Tapi ingat tadi kan dikasih tahu apa?
Kamu harus minum air putih yang banyak ya.
Kalau gue boleh pulang, artinya gue gak bisa nengokin pangeran.
Apalagi nemenin dia di sini.
Semoga kamu baik-baik aja ya, Pangeran.
Dari tadi gue perhatiin Putri kelihatan gelisah.
Dia pasti lagi mikirin pangeran.
Putri pasti pengen ketemu sama pangeran.
Tapi dia takut sama nyokapnya.
Sabar ya, Put.

Aku
telah menikmati mengunjungi nge ikea biare dua